Candi Borobudur tidak hanya dikagumi kemegahannya, tapi juga perannya dalam mengembangkan spot wisata di sekitarnya.
Kami ajak Anda untuk melihat-lihat kawasan Taman Wisata Candi, desa wisata hingga spot wisata kekinian di sekitar Candi Borobudur.
Saatnya kita berwisata sambil mengagumi kemegahan Candi Borobudur.
Keseruan berwisata ini tentunya harus tetap memperhatikan protokol kesehatan ya.
Untuk memasuki wilayah Taman Wisata Candi, tiap pengunjung harus melewati prosedur 3M yang ketat.
Mulai dari memakai masker, mencuci tangan, hingga diwajibkan menjaga jarak.
Balai Konservasi Candi Borobudur sejak awal pandemi menerapkan sejumlah kebijakan.
Mulai dari menutup akses wisatawan untuk naik ke bangunan candi, hingga pembatasan jumlah pengunjung yang masuk ke zona 1 bangunan candi.
Tapi hunting foto keren sekitar halaman candi masih boleh.
Pelan-pelan kita coba cagar budaya kita buka.
Tapi kita sebelumnya sudah membuat visitor management.
Visitor management itu pun kita tetap mengacu keselamatan pengunjung dan petugas.
Puas mengelilingi megahnya Borobudur, museum yang satu ini jangan sampai terlewat.
Museum Samudera Raksa merupakan wahana baru berupa sinema interaktif di kompleks Taman Wisata Candi Borobudur.
Pengunjung bisa mengikuti alur cerita kemaritiman Indonesia.
Pada abad ke-8 dengan seru.
Nama Samudera Raksa diambil dari nama sebuah kapal yang disimpan di museum.
Kapal yang dibangun tahun 2002 ini merupakan replika kapal dari salah satu relief Candi Borobudur, yaitu relief Jataka Avadana.
Kapal kayu tak bermesin ini pernah berlayar dari Indonesia ke Afrika di tahun 2003 loh.
Pernah kena di situ kurang lebih hampir sekitar antara 8 sampai 9 meter itu. Ya.
Layar kita robek ya.
Kemudian ada tali yang putus.
Kemudian di situlah kenangan yang betul-betul sangat sangat apa namanya membuat semua kru saya minta turun waktu itu.
Tidak hanya wisata sejarah, Borobudur juga menjadi magnet berkembangnya wisata lain di sekitarnya.
Perjalanan saya bergeser tak jauh dari wilayah candi, yakni Desa Wisata Klipo.
Terletak sekitar 15 menit dari kawasan candi.
Desa yang kerap dikunjungi wisatawan ini terkenal dengan kerajinan gerabahnya.
Persen penduduk desa ini menggantungkan hidup membuat gerabah.
Saya pun bertemu dengan Pak Supoyo, seorang pengrajin gerabah sekaligus pendiri kelompok Arum Art.
Bersama Pak Poyo, saya diajari bagaimana membentuk tanah liat secara lihai.
Pak Poyo, kira-kira teknik untuk pemula yang kita harus tahu tuh apa, Pak?
Mau bikin gerabah?
Yang pertama itu antara pikiran sama gerakan itu harus menyatu.
Jadi misalnya mau bikin cobek, mau bikin vas itu harus perasaan sama gerakan harus sama.
Kalau enggak nanti mau bikin gelas jadinya nanti cobek.
Maklum, masih amatir.
Maksud hati ingin membuat gelas gerabah cantik, yang jadi ya malah tidak beraturan.
Eits, jangan patah semangat dulu.
Gagal membuat gelas, saya mencoba membuat piring. Dan hasilnya.
Wah, cukup membuat bangga ya.
Sambil menunggu piring gerabah dikeringkan, kita jalan-jalan dulu ke wisata yang lagi ngetop.
Hanya 5 menit dari Candi Borobudur.
Ya, ini dia.
Wisata.
Para pemburu spot Instagramable, Junkyard Autopark.
Terletak tepat di samping Balai Ekonomi Desa Wanurejo,
Spot wisata ini menawarkan objek wisata swafoto cantik dan klasik.
Di sini, pengunjung akan menemukan belasan mobil yang sudah tidak terpakai.
Namun disusun sedemikian rupa.
Ada yang jungkir balik, dipotong, dicat ulang, hingga dihias dengan pernak-pernik unik.

namun disusun sedemikian rupa
Kita bisa menikmati liburan, tapi juga kita tidak lupa juga harus tetap memenuhi protokol kesehatan.
Keberadaan spot wisata ini secara langsung memberikan andil pada pemberdayaan masyarakat.
Dan meningkatkan perekonomian desa.
Nah, sebagian tempat wisata sekarang sudah buka.
Namun tetap diwajibkan untuk menerapkan protokol kesehatan.
Dan kita sebagai pengunjung juga diwajibkan untuk menerapkan 3M.
Memakai masker, mencuci tangan, dan juga menjaga jarak.
Lagi pula, siapa yang akan memajukan pariwisata Indonesia kalau bukan kita?
Jadi kalau mau jalan-jalan di Indonesia aja.
Tim Liputan CNN Indonesia.